sampai jumpa di video selanjutnya
Saya tidak melihat adanya perbedaan antara keterangan Haji Sulam dengan pengakuan antara si Mali dan Tarmiji. Jelas dalam masalah ini, semua tuduhan yang ditujukan kepada Haji
Sulam sama sekali tidak terbukti benar. Marilah kita jangan berburuk sangka kepada siapa pun. Bisa jadi Haji Sulam, Hajah Rodiah dan doanya.
Yang menyebabkan itu tukang jambret luluh hatinya dan bertaubat, lalu mengembalikan tas Hajah Rodia dengan isi uang yang jutaan itu. Nah, dengerin tuh apa kata Pak Ustadz. Ha? Makanya kita jangan sombong, ha? Jangan takabur, jangan berburuk sangka sama orang lain. Ujung-ujungnya begini nih jadi rincu. Ingatlah selalu akan kekuasaan.
Kekuasaan Allah. Allah akan mengembalikan segala sesuatu yang sudah menjadi rezeki seseorang dengan berbagai cara. Meskipun sesuatu yang hilang itu sudah berpindah tangan. Jadi,
Alangkah baiknya kalau pada kesempatan ini.
Yang sudah menuduh Haji Sulam tadi berbuat kejahatan.
Meminta maaf secara terbuka di forum ini.
Bukankah sesama Islam itu saling memaafkan adalah wajib hukumnya?
Jadi kayak gua yang terjolimi yang putusan Jakaria yang nyuruh minta maaf.
Ogah bener gue minta maaf sama Haji Sulam.
Kalau emang merasa bersalah.
Malu minta maafnya di sini.
Minta maafnya di warung buburnya Aji Sulam aja.
Sekalian kita makan bubur, terus maaf-maafan, kan perut kita kenyang.
Bapak-bapak, siapa pun yang telah menuduh saya.
Dengan hati yang ikhlas, saya telah memaafkannya.
Kalau diperlu begini, kagak bisa bantu gua duit mulu lu.
Nah, ini dia.
Pak Haji mau barengan naik motor?
Lu udah nggak bisa bantu gua jatuhin sulam depan warga.
Ya udah, terima nasib aja, Ji.
Lu ngatur nasib gua.
Pikirin sendiri nasib lu, ha?
Eh, jangan kabur lu.
Kurang ajar amat lo.
Kalau disuruh begitu tuh.
Kayak ayam main di comberan.
Pada belepotan gitu.
Udah deh, Mi.
Jangan dibahas soal sendal, Abah.
Abah lagi kesel sama Pak RT, sama Pak Jakaria.
Masa orang berbohong kayak si Sulam dibilang kagak besar?
Nggak bener tuh, nggak bener.
Kudu disidang ulang.
Supaya kebohongan si Sulam itu terbongkar.
Yang pembohong itu siapa, Bah?
Abah, Umi, atau Haji Sulam.
Abah sama Umi bohongnya udah kelewatan.
Abah sama Umi itu ya udah bikin Rum berburuk sangka sama Bang Robi.
Padahal belum kan?
Sama Maman Suparman tuh.
Jadi lu udah temuan sama si Robi?
Dan Bang Robi itu sangat kecewa banget, Bah.

abah sama umi udah
abah sama umi udah

biarin aja emang gue pikirin
Jelas harus dipikirin dong, Umi.
Nanti gimana kalau tiba-tiba Bang Robi datang ke rumah ini?
Terus nagih utangnya ke Abah sama Umi.
Kita mesti cepet-cepet nikahin dia sama si Rahmadi.
Enggak, Rum gak mau nikah sama Ramadi.
Rum kan udah pernah bilang sama Abah sama Umi.
Rum tuh gak cinta sama Rahmadi.
Ngertiin Rum dong, Bah.
Sulam heran, Mak.
Dia tuh ngira soal penusukan Robi yang duluan tuh.
Udah gitu dibilang ada kedekatan nih.
Sulam ame preman-preman gengnya lu, Rob.
Itu lantaran Haji Muhyiddin gak setuju.
Si Robi ada hubungan sama Rumana.
Sebenarnya Aye juga kesel sama Haji Muhyiddin.
Kalau ayah kagak ingat Rumana.
Ayo laporin tuh Haji Muhyiddin ke polisi.
Pencemaran nama baik.
Jangan bawa bawa polisi deh.
Nanti jadi rebet.
Nih mendingan lu doa.
Ya, supaya si Haji Muhyiddin itu.
Gak bawa-bawa preman buat ngebales sama kita.
Bang, kalau dugaan mak benar.
Abang jangan sampai lengah dalam menjaga diri.
Gue seneng dengarnya.
Lu gak marah lagi kan sama gue?
Justru lu malah khawatir sama gue.
Kalau marah sama suami lebih dari 1 jam kan?
Gak baik, Bang.
Ntar bisa ditunggangi setan.
Nanti marahnya sampai setahun lagi.
Alhamdulillah lo gak marah lagi.
Soal kejadian Atika sama emaknya tuh.
Yang kagak mau bayar bubur.
Rom marah sama abang. Males ah.
Lagi dah.
Ini bini udah bener baik-baik.
Gak marah lagi, lu ingetin lagi.
Marah lagi jadinya.
Ya Allah, Mak.
Masa hidup mau tegang terus sih?
Ya Haji Muhyiddin no.
Lu jangan nyalahin orang lain.
Mendingan lu sekarang baik-baikin tuh bini lu.
Udah gitu terus bawa makan deh.
Jangan cemberut aja.
Nah, buat nebus kesalahan abang.
Abang mau ngelanjutin niat lu.
Buka kafe bubur di mall.
Cuma ada syaratnya.
Kok pakai syarat segala, Bang?
Lu nemenin gue makan, ya.
Sekalian sendokin nasinya.
Sok manja bang ah.
Ramadi, gue lihat dari tadi lo gelisah, uring-uring.